Di Denpasar, Bali, terdapat seekor anak ayam berkaki empat dengan 14 jari yang tumbuh pada pangkal ekor.
Anak ayam jenis broiler ini dimiliki oleh seorang warga di wilayah Pekambingan Denpasar bernama Oka Widiantara.
Awalnya Oka tidak menyadari jika satu dari tiga anak ayam yang ia beli seharga Rp9.000 ini memiliki keunikan.
Pemilik ayam ini mengaku sempat dihubungi oleh kolektor yang berminat untuk membeli anak ayam tersebut seharga Rp1 juta.
Namun tawaran tersebut ia tolak.
Saat ini kondisi ayam tersebut dalam keadaan sehat, sehingga Oka berniat untuk merawatnya hingga besar.
Untuk menjaga kondisi dan kesehatan si ayam, Oka sengaja membuatkan kotak inkubator yang diisi lampu pijar sebagai penghangat suhu.